Com pada Rabu 28 Agustus, Arman Hanis pun menyatakan.
Salah satunya pada pekan lalu dari Jumat kita lihat capital inflow kita 1,24 triliun.
Ditambah 25% labor cost.
Itu diandaikan anak yang mau tambah pinter.
Adi, Mbak Eva, makasih.
Seperti perkawanan atau pertemanan.
Mau bikin rumah cita-citanya gitu. Nah, terus.
Tapi tidak tahu kapan pastinya gitu ya Pak.
Again, we love the country, we love the area, we love the people.
Ini adalah jalan untuk menuju ke satu titik gitu keberhasilan saya.
Setelah berkeliling, akhirnya saya putuskan untuk mampir ke kebuli khas Timur Tengah ini.
Makanya saya ngelihat itu kan beberapa oknum ya.
Gambaran realita yang ada di kehidupan sosial, tapi di
Terkait dengan PPKM mikro sendiri.
Karena kehadiran virus pada mamalia.
Perkara mekanismenya saya kira itu juga apa.
inflasi berdasarkan data bps di februari dua ribu dua puluh empat mencapai dua tujuh puluh lima
Umar lebih memilih berbelanja di pasar loak Dupak Rukun karena varian yang lebih banyak dengan harga yang sangat kompetitif.
Kalau Anda belum ke mana-mana, saya akan mengajak Anda jalan-jalan di Bantul.
Artinya memang masih apa ya, masih abu-abu siapa yang akan.
Sebagian orang. Dia punya minyak, punya gas.
Hal inilah yang membuat bisnis layanan jasa fotografi traveling kembali bangkit.
Menurutnya, anjing asal Amerika Serikat ini.
Jangan sampai informasi yang didapat.
Gue sama dia berada di.
Karena seluruh dana dan lainnya itu.
Karena yang ilegal inilah sebenarnya juga yang bisa menjerat orang-orang.
Terus masuk ke masa remaja dan dewasa.
Pernahkah Anda merasa terbatas saat memilih sarapan?
Nah, saya tertarik dengan Suara Indonesia Junior itu.
Pria 24 tahun ini telah menekuni profesi barista.
Terus lu akhirnya lu mutusin setelah si Santo Petrus dengan suksesnya lu bawa Santo Petrus berjaya di DBL.
Apalagi ini sudah serius seperti ini.
Jadi nggak utuh, pemaknaannya nggak utuh.
Mereka bisa jadi memburu hewan-hewan tersebut, lalu sering berinteraksi, bertemu di hutan, seperti itu.
Yang lebih dekat dengan.
Curahan hati setiap pengguna jasa ditangani oleh profesional.
Akibatnya banyak para masyarakat atau pengguna kendaraan yang memilih untuk tidak melintasi kawasan ini.
Masker akan sangat membantu pencegahan karena penularannya melalui saluran.
Dan hal itu dibutuhkan. Koreksi harga itu adalah hal yang dibutuhkan.
Jadi melihat kondisi yang ada.
Lantaran daya pikat ratusan makanan yang semuanya murah meriah.
Aku menemukan banyak hal kalau untuk aku pribadi selain ya genre horor yang saya rasa bisa menghibur banyak orang pastinya.
Iya, begitu kira-kira.
BNI, iya, mungkin BNI nih dia sekarang. Gimana tuh?
Terutama dalam kelompok volatile foods.
Eh, tapi by the way, lu tuh tinggalnya di Denpasar atau di Badung sih, Neo? Setahu gue liat di Instagram lu kayaknya pernah bela Badung juga deh, atau gimana tuh?
Dan terbaru nih Prabowo Gibran ini udah ngumumin tim pemenangannya.
Memiliki potensi energi mencapai 1000 MW.
Ya menuju misalnya aku mau menikah.
Sampai kelas menengah ini dia tidak udah nggak dibantu sama pemerintah.
Nah, Anda tahu tidak Pontianak dalam bahasa Melayu biasanya berarti apa?
Karena menurut saya bukan cuma seorang ibu, seorang bapak juga penting.
Ini jelas berbeda dengan kalimat berbukalah dengan yang manis.